Cuman masalahnya kenapa kemarin nggak ada yang operasi? Nggak ada perintah dari bos. Inisiatif dong. Maaf, Bos. Ya udah, kalian sekarang operasi.
Bun, kamu gara-gara nyuruh Rosa sama Citra menghilang dulu, jalan sendiri. Siap, Bos. Bos ngasih perintah buat operasi. Hati-hati. Ya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ubednya ke mana, Bu? Lagi mandi.
gimana dia biasa tau kita disini
Biasa tahu kita di sini. Sekarang saya mau kasih tahu.
Ubed udah ngomong.
Supaya saya jualan cilok terus.
Maaf, ada telepon.
Ya nggak apa-apa, silakan.
Kok langsung di
Tutup.
Saya mau pikir pikir dulu.
Sebelum bantu ikut jualan cilok, kerja apa?
Kok ikut jualan cilok buat bayar utang?
Ubed cerita sama ibu.
Anak ibu comel ya?
Berarti ibu kepo atuh.
Kalaupun nggak boleh, udah terlanjur.
Jadi terpaksa nggak apa-apa.
Ya udah, kalau mau ngobrol mah.
Emak mau masak.
Pagi-pagi begini bukannya banyak penumpang.
Kamu nggak rugi kalau harus nganter Acung.
Harusnya kan kemarin.
Tapi kan ban angkotnya kempes.
Pakunya sebesar telunjuk.
Saya kan nanya besarnya.
Masa Bapak gak tahu kalau panjangnya satu telunjuk, besarnya siapa?
Iya ya, kira-kira segitulah.
Saya suruh istirahat dulu, jangan muncul.
Situasinya lagi kurang bagus.
Bos Saeb udah tahu kalau Rosa sama Citra kamu suruh jangan muncul dulu.
Sudah matang mikirnya.
Sudah ngambil keputusan.
Jangan dibahas di sini, nanti ibu kamu denger.
Ini masalah sensitif, jadi harus hati hati.
Ya udah, kita bahas di jalan aja.
Nanti saya telepon balik.
Kamu gak bisa nyetir sambil terima telepon?
Oke kalau gitu mah.
Emangnya belum datang?
Sambil nunggu dapat kerjaan, bantuin aku jualan kerudung aja.
Gak tahu.
dia atau di underground
Usah jualan kerudung sendiri dulu, bantuin aku aja.
Aku harus pakai kerudung juga.

Kalau kamu mau pakai kerudung, karena kamu merasa harus pakai kerudung juga.
Bukan karena mau ikut jualan kerudung.
Ya udah kalau gitu.
Mulai besok ya.
Sekarang juga aku siap.
Aku gak ada kegiatan apa-apa.
Sekarang aku mau ketemu Diza.
sekarang aku mau ketemu diza
Diza itu yang punya produk kerudungnya bukan?
Kalau aku ikut memangnya kenapa?
Biar kalau aku udah mantep mau ikut jualan kerudung.
Jadi udah enak, udah kenal sama dia.
Aku ada urusan lain selain urusan kerudung.
Mau ketemu sekarang?
Kamu gak nanya dia jualan ciloknya di mana?
Aku berangkat sekarang.
Aku mau berangkat sekarang.
Aku masih mau di sini.
Saya nunggu dia yang nelpon aja.
Kalau saya yang harus nelfon duluan, gengsi.
Kecuali kalau mau minta uang buat anak anak.
Saya mau rujuk sama mantan istri saya.
Cinta lama bersemi kembali.
Terus, apa alasan buat rujuknya?
Dulu waktu mau pisah gak mikirin anak.
Padahal sudah ada kata pepatah yang mengatakan.
Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna.
Itu pelajaran waktu SD ya?
Udah lama pisan itu mah.
Padahal dulu saya banyak hafal kata-kata pepatah.
Bukan cuma kata-kata pepatah.
Semua ada hubungannya sama masalah kamu pisah.
Terus sekarang mau rujuk lagi?
Cuma ingat waktu lagi SD aja.
Ya udah kalau gitu nggak usah dibahas.
Kalau kamu udah tahu dia jualan ciloknya di mana.
Bener apa enggak?
Jangan-jangan dia bohong.
Supaya kamu percaya.
Dia udah berubah.
Dia udah jadi orang bener lagi.
Supaya kamu mau rujuk sama dia.
Kan syarat dari kamu.
Kamu mau rujuk kalau dia udah gak jadi copet lagi.
Kamu gengsi kalau harus jadi tukang cilok?
Terus terang aja.
Kamu lebih bangga jadi copet.
Kamu pikirin lagi aja sambil jualan.
Saya mau jalan-jalan.
Masa kita cuma duduk-duduk aja?
Nunggu perintah bos saeb.
Tadi bilangnya dia yang mau nelfon balik.
Mungkin dia lupa.
Sama siapa aja?
Saya suruh menghilang dulu.
Saya khawatir Dija udah lapor polisi.
Terus bos saeb dicari.
Terus kita juga ikut dicari.
Itu kecemasan yang berlebihan.
Kan saya udah bilang, Diza itu urusan saya.
Kemarin dapat uang berapa?
Gak ada yang operasi, Bos.
Gak ada yang operasi, Bos.
Mungkin sinyalnya kurang bagus.
Suara kamu jelas.
Cuman masalahnya kenapa kemarin gak ada yang operasi?
Gak ada perintah dari bos.
Yaudah, kalian sekarang operasi.
Deden sama Bun Bun.
Kamu gara gara nyuruh Rosa sama Citra menghilang dulu.
Bos ngasih perintah buat operasi.